Eh, tumben pagi-pagi datang ke sini.
Iya dong, gue kan mau nemenin lo di sini.
Yang namanya fashion itu harus diupdate terus.
Biar penampilan kita tetap cantik.
Ya ampun, Tar, nanti gue gajian juga gue gantiin kok.
Bianca, kan gue udah bilang.
Kalau pola belanja lu masih kayak gini,
Gajian cuma buat bayar utang.
Gajian cuma buat bayar kartu kredit.
Kalau ada apa-apa sama lo gimana ntar?
Iya, emang bener sih.
Terus, utang kartu kredit lo gimana?
Kalau cuma bayar minimumnya doang.
Emang lo mau dikejar-kejar debt collector, ha?
Bergayalah sesuai isi dompetmu.